Nah, itulah dari pasangan nomor urut 1. Kita beralih ke pasangan nomor urut 2.
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat menggelar kampanye dengan blusukan ke Cakung Timur, Jakarta Timur.
Nah, sebelum berkeliling menemui warga, Djarot sempat menghadiri pernikahan warga di Gedung Karang Taruna.
Kedatangan Jarod dinanti warga Cakung Timur sejak Minggu pagi.
Jarod hadir didampingi istrinya yang turut belusukan menemui warga.
Saat berkeliling kampung, Djarot sempat membagikan buku tulis kepada anak-anak.
Saat berkeliling kampung, Djarot juga meninjau wilayah yang sering banjir.
Jarot berjanji akan mengatasi persoalan banjir yang sering menimpa warga Cakung Timur.
Kalau kita nggak peluang besar, nggak diganggu.
Saya menganggap bahwa gangguan-gangguan itu ada pihak-pihak yang agak grogi, ya, takut kali ya.
Kalau mau fair.
Ya mari kita bersaing secara fair.
Kami ya meskipun misalkan ya di basis kami, kami tidak pernah menolak kehadiran kandidat yang lain.
Termasuk di basis-basis PDI Perjuangan tidak boleh.